Kalau misalkan Mbak Andin berhasil ngebujuk Al.
Dan bilang kalau bukan dia pembunuh Roy.
Bisa-bisa Al menyelidiki semuanya dan.
Dan gue bakal ketahuan.
Tolong ketemu sama aku.
Mau ngapain lagi sih dia?
Kenapa sih Mas Nino selalu aja kayak gini?
Selalu ganggu rumah tangga aku.
Kenapa sih di tengah begini?
Kenapa tengah jalan sih?
Ini berapa lama dibenerin, Pak?
Lagi nunggu spare part, Pak.
Ini ngerjain apa nungguin spare part sih?
Bukan masalah gitu, Pak.
Nungguin apa lagi ngerjain, Pak?
Tapi sebenarnya belum datang, Pak.
Rumah Al gak jauh dari sini.
Lari aja deh.
Gue itu ngerasa ada yang aneh sama Michi.
Masa dia bisa tiba-tiba pergi ninggalin gue gitu aja kemarin?
Gue harus cari tahu nih kayaknya.
Mendingan gue telepon. Halo, Angga?
Hari ini sibuk gak?
Pengen makan soto.
Udah deh, sayang banget padahal.
Kalau begitu kita ketemu lagi nanti ya.
Sejak kemarin tuh Michi jadi aneh banget ya.
Atau jangan-jangan dia udah tahu sesuatu hal tentang Al.
Gak bisa dibiarin.
Gue harus kasih tau Al deh kayaknya.
Telepon aja kali Al ya.
Tapi bentar deh.
Kalau sampai telepon kayaknya nggak enak banget.
Mendingan gue ke sana aja kali, ke rumah Al langsung.
Gue kasih tau langsung ke Al.
Tapi tenang aja, gak aku angkat kok.
Iya, dia minta ketemuan.
Tapi aku nggak mau sendirian, Mas.
Aku maunya ditemanin sama kamu aja.
Karena aku gak mau ada salah paham.
Katanya dia mau ngomong sesuatu.
Aku juga nggak tahu, Mas.
Apa jangan-jangan Nino udah tahu rahasia gue?
Belakangan ini kan dia selalu mau membongkar soal Roy.
Apa sekarang dia udah berhasil nemuin bukti?
Dan sekarang mau ngasih ke Andin.
Andin harus tahu hal ini dari gue.
Bukan dari Nino atau Elsa.
dan ada pembinya
Gue bakal.

Kan Mbak Andin berhasil ngebujuk Al.
Dan bilang kalau bukan dia pembunuh Roy.
Bisa-bisa Al menyelidiki semuanya dan.
Dan gue bakal ketahuan.
Ini perut kenapa jadi sakit amat ya?
Harus ke belakang ini.
Daripada brojol di celana.
Aduh, Tia lu udah pos, nggak ada yang datang ini.
Udah gak nahan Uya.
Aduh.
Al ada di rumah.
Misi.
Andin! Andin!
tidak ada yang dateng
tidak ada yang dateng
Ini.
Bukan urusan Anda.
Andin, tolong keluar, Andin.
Aku depan gerbang.
Ada sesuatu yang harus kamu tahu.
Aku tunggu depan gerbang angin sekarang.
Jangan-jangan orang ini tahu soal Roy.
Kalau sampai orang ini bocorin ke Andin.
Andin, tolong keluar, Andin.
Aku depan gerbang.
Ada sesuatu yang harus kamu tahu.
Aku tunggu depan gerbang angin sekarang.
Tuh kan, Mas.
Maksudnya Mas Nino itu apa?
Kayaknya emang bener dia udah tahu.

Gua yang akan sampaikan sendiri soal Roy ke Andin. Gua harus larang Andin ketemu Nino. Ayo, Mas. Ya, Din. Ya kamu masuk aja lah, gak usah ketemu sama Nino. Kan kamu tahu sendiri, Nino tuh.
Udah gak apa-apa, Mas. Aku mau tahu dia mau jelasin apa. Dan aku juga gak mau kalau misalkan aku sendirian.
Karena aku gak mau ada salah paham di antara aku sama kamu.
Uya! Uya! Buka gerbangnya, Uya!